Selanjutnya, Saudara, memasuki masa arus balik Lebaran 2025.
Pemerintah kini fokus untuk mengamankan kelancaran arus balik.
Di mana para pemudik diimbau menghindari kembali ke ibu kota pada akhir pekan ini.
Agar tidak terjebak kemacetan.
Usai arus mudik Lebaran 2024 terlewati,
Pemerintah kini fokus untuk mengamankan kelancaran arus balik.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi sempat meninjau arus mudik ke sejumlah wilayah.
Di antaranya Kota Cirebon dan jalur Pantura Indramayu, Jawa Barat.
Kunjungan ini sebagai bahan evaluasi dan pengecekan fasilitas jelang arus balik Lebaran.
Yang diprediksi terjadi pada 13 dan 14 April mendatang.
Nah, dua jalurnya itu di jalur di mana one way terjadi di sini nanti.
Kan di situ nanti ada motor, ada mobil.
Dan dia cuma satu jalur dan relatif kecil.
Jadi tekanannya itu selain di jalan tol yang cepat,
Di arteri juga akan ada suatu komplikasi yang mesti di take care dengan baik ya.
Makanya saya tanya tadi sama Bu Kapolres.
Jadi saya pikir tetap harus istirahat.
Dan karena ini di titik lelah, ya.
Dan jaga tol dan jaga arteri.
Para pemudik diimbau untuk menghindari kembali ke ibu kota pada akhir pekan.
Polisi menyarankan agar pemudik mengambil waktu kembali ke Jakarta sebelum atau setelah akhir pekan.
Jawa Barat, Jakarta, mulai dari Banten, Jakarta sampai dengan Jawa Barat ini sudah mulai sepi.
Tinggal nanti yang menampung di Jawa Tengah sama Jawa Timur sekarang ini.
Yang sekarang masih kita perkuat ke sana untuk menampung dari Jawa Barat ke arah Jawa Tengah.
Tinggal kita persiapkan, kita evaluasi untuk menghadapi arus balik lagi.
Titik puncak arus balik itu tanggal 13-14.
Kalau boleh pulangnya sebelumnya atau sesudahnya.
Jadi tidak terjadi penumpukan di saat ini.
Kita harapkan di arus balik jangan sampai terjadi penumpukan lagi.
Juga harus memperhatikan rekayasa lalu lintas.
Yang akan diterapkan pada arus balik nanti.
Pemerintah memberlakukan aturan ganjil genap plat nomor kendaraan.
Aturan ganjil genap berlaku mulai Jumat 12 April 2022.
Mulai pukul 2 siang sampai 12 malam.
Lalu dilanjutkan pada Sabtu 13 April.
Mulai jam 8 pagi hingga jam 12 malam.
Dan dilanjutkan hari Minggu 14 April jam 2 sampai hari Selasa 16 April.
Pemudik yang kedapatan melanggar ganjil genap.
Sesuai pantauan dari kamera Etle di jalan tol.
Surat tilang akan dikirim setelah tanggal 16 April 2020.
Dan kepolisian tidak akan meminta putar balik.
Ataupun penghentian kendaraan yang melanggar aturan ganjil genap.
Pemberlakuan ganjil genap plat nomor kendaraan ini.
Untuk mengantisipasi kepadatan kendaraan di arus balik Lebaran 2022.
Selain memperhatikan waktu serta aturan rekayasa lalu lintas,
Yang tak kalah penting juga pemudik diimbau waspada dan siaga.
Serta memeriksa kondisi kendaraan untuk menghindari potensi kecelakaan.